Hal tersebut disampaikan Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono setelah mengikuti rapat koordinasi kesiapan menghadapi Idul Fitri 1444 Hijriah di Gedung Rupatama Mabes Polri, Jakarta pada Kamis siang.
Diskon akan diberikan pada tanggal 16 dan 17 April 2023 untuk mudik, sedangkan untuk arus balik pada tanggal 27 dan 28 April 2023.
Di tol ruas Jakarta Cikampek di gerbang tol Cikampek Utama dan Kalihurip.